Ya, Ari, jangan dimatiin.
tante om masuk
eh orang bandung
ari tambah besar saja
Eh.
Tante. Mama ada? Ada.
Masuk. Tante.
Om, masuk. Ya. Ya.
Bandung. Ayo. Ari.
Saja. Bang. Badanmu tambah jadi. Kau tambah bahenol aja. Apa kabar? Baik. Iya, silakan ya. Ya. Nah. Bagaimana kabar di Bandung? Baik. Ayo, ayo. Oh, iya. Apa ada yang perlu kami bantu?
Kebetulan ada persoalan yang harus kami selesaikan di Jakarta.
Kami tidak mungkin meninggalkan Ari dan Ayu di Bandung.
Juga tidak bisa membawa mereka selama kami bertugas.
Jadi maksud kami ingin menitipkan Ayu, Ari bersama Mbak di sini.
Pokoknya Ayu dan Ari kami yang jagain.
Biar mereka kami yang urus.
Terima kasih, Terima kasih, Mbak.
Seharusnya kami yang berterima kasih.
Karena kehadiran Ari dan Ayu tentunya membuat suasana rumah ini lebih ceria lagi.
Wah, sudah malam, Mbak.
Kami permisi dulu.
Kenapa tidak bermalam di sini saja?
Soalnya kantor sudah menyiapkan penginapan untuk kami.
Ari jangan nakal ya.
Mari, mari. Mari.
Anak muda aja.
Iya, Om.
Halo Ari.
Liya tu'o.
Ari makan dulu ya.
Nah, gitu dong.
Sekarang mau makannya sama apa?
Telur, ikan, daging, tahu, ayam, atau sayur?
Jangan makan sendiri.
Nanti berantakan semuanya.
Bibi nggak rakus, lapar doang.
Sus, udah gini ya?
Bukannya lu yang nyuapin, malah lu yang disuapin.
Dia mau kok.
Jangan dimatiin dong.
Merem, matanya merem.
Om belajar dulu ya.

Bisa TBC lama-lama nih.
Sini aja ya dulu ya. Gak mau.
Saya.
Buset dah.
Buset dah tuh anak.
Bangor banget ya.
Gua kudu minta ganti.
Sembarangan gedor-gedor rumah orang.
Lo pikir gua gedor sembarang gedor?
Tuh, lu lihat dagangan gua.
Berantakan sama bocah lu.
Ganti dagangan gua.
Bocah gue yang mana?
Orang itu anak majikan gue sih.
Gua kagak peduli majikan lo kek.
Yang penting sekarang lu ganti.
Orang imitasi. Bukan.
Pantes satu sekian lo. Persis kayak pinang dibeli kapak lo. Ah, ganti! Kau aku. Nah, Ari main di sini saja ya. Mama masih banyak kerjaan ya. Iya.
Sekarang kita main rumah-rumahan yuk. Enggak. Ya, kalau gitu kita main perang-perangan di Gunung.
Jangan deh.
Ayu. Eh, jangan. Ya, bongkar, bongkar. Lagi bikin.
Wah, bagus sekali. Ayo lagi bikin apaan? Bikin apa?
Apa itu?
Apa?
Mama.

Udah, oh, beresin ya. Ya. Ya, ya. Ade pulang dulu ya.
Ya. Udah mandi ya.
Ini masak apa?
Masak sayur yang enak.
Aduh, Den, ampun Den, aduh, Den.
Mau pulang aja.
Kampung dah.